Alhamdulillah, teh manis, ah, Neng manis. Neng sudah mau terima lamaran saya. Aduh, bikin
Luas saja jantung teh hampir copot teh. Terima kasih sebanyak-banyaknya sudah menerima lamaran.
Saya sejujurnya, setulusnya ini mah teh ya. Semoga Allah lebih cepat menjodohkan.
Pulang kerja terus dimasakin sama istri. It's okay, tapi aku harus tanya sama mama resepnya apa.
Soalnya kan tadi mama masaknya di rumah, aku juga gak merhatiin.
Tapi kan aku harus stay di rumah. Sabtu.
Oke sayang, Mas harus kembali ke kantor karena ada meeting lagi.
Aku nggak ikut nggak apa-apa ya, aku harus beres-beres kan tadi.
Kita habis makan. Gak apa-apa, kamu santai aja. Kamu di rumah aja. Tapi jangan lupa, tolong masakin buat Mas, tapi masakan.
Hati-hati. Bye. Bye. Bye. Masak sendiri. Gue disuruh masak. Ogah banget.
Mas B pergi, Reva aman. Sekarang waktunya gue buat.
Ketemu pujaan hati. Boy. Oke. Bu.
Depan situ ada toko DVD. Saya boleh lihat DVD bentar nggak, Bu?
Oh, si Nadia teh suka nonton. Kenapa tidak nonton di bioskop saja?
Ya, Abah. Masa nonton di bioskop sendirian? Masih single? Alone? Kok Akang Abah nanyanya gitu?
Tapi memang sudah agak lapuk sih. Oh, yang waktu di pesta itu ya,
Oh. Naon? Dung. Naon itu? Abang montir yang waktu itu ya? Neng mogok.
Yang waktu motor aku mogok terus dia yang bantuin benerin, ya kan? Ah, betul.
Ya siapa tahu pengen nyalamin.
Nanti saya salamin langsung. Nanti kalau mau ketemuan atau bisa diatur.
Udah, Bah, gak usah. Nanti juga kalau emang jodoh, kita bakal ketemu lagi kok.
Pinter anak buah saya mah.
Ya udah Bu, kalau gitu saya mau lihat DVD dulu boleh kan? Boleh. Kalau gitu saya tinggal dulu ya.
Oh iya. Iya.
Suka hariwang kalau berduaan saja teh.
Ih, Abah mah pikirannya udah ke mana-mana. Siapa bilang kita cuma berdua? Tuh banyak orang.
Oh iya juga ya. Aman berarti masih ini teh.
Sepertinya mas sekarang saat yang tepat buat nembak reginang manis panggiungna.
Mumpung si dia tidak ada.
Cantik teh.
jadi maksudnya yang kemarin kemarin enggak cantik
cantik sekarang lebih cantik deh
Itu tanda lamaran saya teh sama teteh. Ya, kalau teteh mau terima lamaran saya.
Silakan pakai kalung itu, Teh. Kalau tidak mau menerima lamaran saya, tidak usah dipakai, Teh.
Teteh manis teh mau pakai kalung itu atau tidak?
Jangan bikin saya berdebar-debar jantung ini teh asal labuh kita jantung teh.
Mau jatuh jantung saya. Sok.
Teteh mau pakai kan?
Alhamdulillah.
Teh manis, ah, neng manis.
Neng sudah mau terima lamaran saya. Aduh, bikin ngararuas saja jantung teh hampir copot teh.
Terima kasih sebanyak-banyaknya sudah menerima lamaran saya sejujurnya, setulusnya ini mah teh ya.
Semoga Allah lebih cepat menjodohkan kita teh ya. Semoga bisa menjadi keluarga sakinah, mawadah.
Dan warohmah. Amin ya robbal alamin. Mudah-mudahan kita bisa menjadi keluarga yang beriman, bahagia, dunia akhirat ya, Bah.
akhirat ya bak
Kalau dipanggilnya teh manis terus takut ketukar sama minuman.
Enggak, bukannya begitu. Kan sudah jelas ini teh arah niat kita teh mau ke mana.
Sebaiknya saya manggil Neng aja, Neng Manis. Kalau saya panggil Teh terus kan kesannya masa saya nikahin kakak saya.
Tapi ada satu hal ini mah teh yang agak mengganjal ya mah teh.
Ini berhubungannya sama anak saya.
Si Neng teh manja pisan sama saya ya.
Dan sampai detik ini saya sudah dapat sinyal dari dia.
Dia tuh tidak pernah akan menyetujui kalau saya teh menikah lagi, Neng.
Jadi ya punten-punten ini mah hampura pisan.
Saya terus akan berusaha sekuat tenaga saya meyakinkan dia.
Supaya dia percaya saya tidak pernah melupakan ambunya.
Sekaligus saya juga akan bikin dia percaya bahwa Neng bisa mengganti.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.